Pelapor dugaan penyuapan wasit di Liga 3 yang juga bendahara klub Gresik Putra Paranane.
Za Eka Wulandari mengalami tabrak lari pada Kamis malam.
Untuk mengetahui proses penyelidikan kasus ini, kami sudah terhubung melalui Zoom.
Dengan Kabid Humas Polda Jawa Timur, Komisaris Besar Polisi Gatot Repli Handoko di Surabaya.
Halo, selamat malam Pak Gatot.
Selamat malam, Mbak. Salam sehat selalu.
Salam sehat, terima kasih Bapak sudah meluangkan waktunya untuk CNN Indonesia Newsroom.
Bapak, apa saja informasi awal yang dikumpulkan oleh kepolisian dari kasus dugaan tabrak lari ini?
Baik Mbak, jadi ini berawal dari adanya pelapor terkait dugaan adanya suap dalam pertandingan sepak bola.
Ini pelapornya adalah Saudara Samiaji.
Yang telapornya itu adalah saudara Dimas.
Nah, kemarin kami sudah.
Melakukan pemeriksaan terhadap pelapor.
Kemudian hari ini kami sudah melakukan pemeriksaan terhadap 4 orang.
Harusnya 5 orang, tapi ini baru hadir 4 orang.
Nah, yang tidak hadir itu adalah saudara Eka.
Setelah kami konfirmasi semalam sekitar pukul 19.
Yang bersangkutan mengalami laka, kecelakaan.
Nah, kemudian kami
Tindak lanjuti dengan pengecekan terhadap kasus daripada kecelakaan itu sendiri.
Jadi kami mau meluruskan, Mbak.
Meluruskan bahwa terjadinya kecelakaan yang dialami oleh saudara Eka Wulandari.
Itu berawal rencananya yang bersangkutan itu akan mengisi etol.
Informasinya Etsol untuk berangkat ke Surabaya hari ini.
Untuk dilakukan pemeriksaan.
Namun pada saat yang bersangkutan itu kembali.
Ke kediamannya, itu menggunakan sepeda motor dengan suaminya.
Pada saat di.
Sampai di daerah Landungsari.
Itu jalannya tikungan, Mbak.
Jalannya tikungan, licin.
Pada saat menikung ke kanan ada sebuah motor.
Yang juga mendahului dari arah belakang di sebelah kiri daripada motor yang bersangkutan.
Motor milik daripada saudara Eka itu terjatuh.
Jadi pada saat
Tikungan itu tidak terjadi sentuhan kendaraan atau yang lain.
Tapi tetap kami akan dalami.
Ini hasil keterangan daripada yang kami ambil dari saudara Eka.
Nah, saat ini.
Yang bersangkutan sudah di rumah.
Karena mengalami luka-luka ringan.
Sudah di rumah.
Dan kami sudah menempatkan personil untuk mendampingi yang bersangkutan di kediaman yang bersangkutan.
Itu ada 3 personil.
Baik dia pakaian dinas maupun yang tidak menggunakan pakaian dinas atau pakaian preman.
Pak Gatot, apakah artinya sampai saat ini polisi belum menemukan adanya keterkaitan ya antara
Kasus dugaan tabrak lari ini dengan posisi korban Zaeka ini sebagai whistleblower ya di kasus dugaan suap wasit di Liga 3?
Belum, Mbak, belum, kami belum menemukan dugaan itu kaitannya antara.
Yang bersangkutan sebagai whistleblower maupun terhadap terjadinya kecelakaan itu.
Tapi tetap kami akan dalami kasus tersebut.
Dan kami tetap akan berikan perlindungan terhadap pelapor-pelapor ini, Mbak.
Dengan saksi-saksi yang ada.
Dalam kasus yang menyebabkan Zaeka ini mengalami luka-luka di bagian wajahnya atau di tubuhnya.
Apakah sudah ada saksi-saksi yang terkait dengan ini yang ditanyai selain korban sendiri?
Sudah Mbak, sudah dilakukan beberapa saksi yang ada di situ.
Kami juga berusaha untuk mencari ada CCTV yang ada di situ.
Kemudian masyarakat yang ada di TKP itu sendiri, Mbak.
Pak Gatot, kita berbicara lebih luas lagi ini dalam konteks anti mafia wasit.
Kita tahu bahwa Satgas Anti Mafia Wasit sudah berakhir di akhir Agustus 2020.
Sebenarnya bagaimana polisi kemudian melayani laporan-laporan dari dugaan match fixing ini di Polda Jawa Timur terutama?
Baik, Mbak. Jadi meskipun Satgas Anti Mafia Bola itu sudah
Ditutup, kami tetap melaksanakan kegiatan juga, Mbak.
Tetap kita membuat satgas gabungan dengan dari PSSI juga ada.
Itu berjalan dan kita di sini Polda Jatim juga sudah membuat satu hotline, Mbak.
Untuk dugaan yang terkait adanya suap menyuap atau terkait masalah yang berkaitan dengan pertandingan bola itu sendiri, Mbak.
Artinya juga menempatkan personel juga tidak Pak Gatot seperti saat Satgas Anti Mafia Bola ini masih bertugas?
Ada Mbak, tetap Mbak. Kami tetap menempatkan tim yang melekat pada setiap pertandingan liga yang ada di Jawa Timur ini Mbak.
Tapi sampai saat ini boleh diupdate kira-kira berapa laporan dugaan match fixing atau yang berkaitan dengan tugas dari Satgas Anti Mafia Bola yang sudah diterima laporannya oleh teman-teman di Polda Jawa Timur?
Saat ini yang sudah kami terima baru satu ini, Mbak. Baru satu ini.
Dan sudah kami tindak lanjuti dengan penyelidikan juga terkait dugaan-dugaan terjadinya suap menyuap itu, Mbak.
Baik, baik. Dalam hal tadi Zaeka, korban Zaeka sudah ditempatkan personil baik berseragam maupun yang tidak berseragam, personil kepolisian di rumah korban.
Dan tentunya kasus-kasus sedang kasus-kasus terkait dengan anti mafia bola.
Atau match fixing, dugaan match fixing juga sedang dikerjakan oleh kepolisian daerah Jawa.
Timur. Terima kasih Bapak Kombes Polisi Gatot.
Repli Handoko sudah bergabung.
Bersama kami pada sore hari ini.